Pada saat itu merasa gimana ya Mas?
Untuk lolos seleksi dari Kota Medan ke provinsi aja pun seleksinya cukup ketat.
Jadi rasa tidak percaya, bangga, haru.
Terutama mamanya si Ardelia ini.
Nggak bisa terbayangkan, bisa sampai menangis pada saat itu, Mas.
Kebetulan kami live-nya itu di sekolah kan Mas.
Jadi pada guru, yayasan semuanya luar biasa.
Sangat bangga dan luar biasa senangnya.
Saya selalu mengatakan harus bisa dan yakin.
Kebetulan Mas, saya Paskibraka Nasional Provinsi di Sumatera Utara.
Utusan dari Kabupaten Simalungun di tahun 1900.
Saya selalu memotivasi Ardelia harus bisa dan yakin sampai tingkat nasional.